Insiden keributan pemain dan staf kepelatihan Indonesia dengan Thailand.
Mewarnai partai final cabang olahraga sepak bola SEA Games 2022.
Tim kepelatihan menyebut sudah melupakan insiden tersebut.
Tingginya tensi laga Indonesia versus Thailand dimulai saat pemain cadangan.
Dan beberapa anggota staf kepelatihan merayakan gol penyama kedudukan.
Pada penghujung babak kedua.
Kericuan berlanjut setelah Indonesia kembali unggul pada babak perpanjangan waktu.
Akibat insiden ini, dua pemain Thailand diberi kartu merah.
Dan satu kartu merah lainnya pada penghujung pertandingan.
Pelatih Timnas U22 Indra Syafri menyebut masalah ini hanyalah kesalahpahaman.
Yang sudah terselesaikan sebelum pertandingan berakhir.